Kisah ini adalah masa ketika Tiongkok diperintah oleh raja.
Raja ini memiliki istana yang indah dan lokasi yang paling indah di istana adalah tamannya yang rimbun.
Yang memiliki berbagai jenis bunga.
Beberapa bunga ini hanya ditemukan di taman ini dan tidak ada di tempat lain di dunia.
Tukang kebun akan membunyikan lonceng kecil pada mereka.
Taman itu sangat besar sehingga jika kau melihatnya sejauh kau akan melihat itu mengarah ke hutan.
Sebuah sungai mengalir di hutan itu, dan di sebelah sungai itu ada sebuah pohon yang merupakan rumah burung bulbul.
Burung bulbul bernyanyi dengan sangat manis sehingga siapa pun yang mendengar lagunya akan terpesona.
Kerajaan ini sangat terkenal sehingga orang-orang dari negeri lain yang jauh akan datang berkunjung.
Para penulis menulis buku-buku tentang kerajaan, dan di dalam semuanya itu mereka menulis paling banyak burung bulbul dan lagu-lagunya.
Suatu hari raja sendiri sedang membaca satu buku seperti itu.
Ketika dia membaca tentang burung bulbul, dia tenggelam dalam pikirannya.
Burung apa dari kerajaan kita ini? Aku belum pernah mendengarnya.
Dia memanggil perdana menterinya.
Perdana Menteri.
Apa ini yang aku baca?
Ada burung yang disebut burung bulbul di kerajaan kita yang bernyanyi dengan sangat manis sehingga dianggap sebagai makhluk paling indah di seluruh kerajaan kita.
Bagaimana mungkin kita belum pernah mendengarnya?
Yang mulia, aku belum pernah mendengar tentang burung seperti itu.
Pergi, temukan dan mintalah ia bernyanyi di hadapanku di istana malam ini.
Baiklah, Yang Mulia.
Perdana Menteri bergegas segera setelah dia mendengar perintah raja.
Di atas dan di bawah, kiri dan kanan.
Dia bertanya pada semua orang yang dia temui di istana, tetapi tidak ada yang mendengar tentang burung bulbul.
Dia pergi kepada raja sekali lagi.
Yang mulia, sangat mungkin bahwa para penulis telah menulis tentang burung sebagai isapan jempol dari imajinasi mereka.
Dan pada kenyataannya mungkin tidak ada burung seperti itu sama sekali.
Tidak, Raja Jepang telah mengirimi aku buku ini.
Tak satupun dari apa yang dikatakan buku itu bohong.
Aku ingin mendengar burung bulbul bernyanyi.
Bawakan aku itu sebelum malam, atau seluruh kerajaan harus menderita hukuman.
Perdana Menteri tidak punya pilihan lain.
Dia terus bertanya kepada semua orang yang dia temui tentang burung itu.
Akhirnya, dia bertemu dengan seorang gadis kecil.
Burung bulbul? Ya, aku pernah melihatnya. Aku juga mendengar dia bernyanyi. Dia tinggal di dekat sungai.
Dengar, jika kau membawaku ke burung bulbul, aku akan memberimu hadiah.
Di satu sisi, Perdana Menteri pergi dengan gadis itu ke hutan.
Dan di sisi lain, ia mengirim pesan kepada raja bahwa burung itu telah ditemukan.
Keduanya mencapai bagian hutan tempat burung bulbul bernyanyi.
Burung bulbul memulai lagunya, dan gadis kecil itu berkata.
Lihat, lihat di sana, itu burung yang kuceritakan.
Perdana Menteri tidak mendengarkan apa pun yang dikatakan gadis itu. Dia terpesona oleh lagu burung bulbul.
Apakah kau mendengar itu? Siapa pun pasti dapat melupakan dunia saat mendengarkan lagunya.
Aku belum pernah mendengar lagu yang sangat indah.
Sungguh, raja akan sangat bergembira ketika dia mendengarnya.
Burung bulbulku yang terkasih, datanglah ke istana. Raja ingin mendengarmu bernyanyi.
Merupakan suatu kehormatan bagiku bahwa raja telah meminta aku. Aku pasti akan datang ke istana.
Dengan membawa burung bulbul, mereka pergi ke istana.
Istana telah didekorasi dengan indah dan berkilau dengan kemegahan. Raja sedang duduk di singgasananya.
Semua orang dan bangsawan hadir.
Dudukan emas telah ditempatkan khusus untuk burung bulbul.
Burung bulbul bertengger di atasnya dan mulai bernyanyi. Nyanyiannya begitu memikat sehingga raja terharu hingga menangis.
Aku ingin cincin emas aku digantung di leher burung bulbul itu.
Tidak, Yang Mulia, aku tidak menginginkan apa pun. Bahwa kau menyukai laguku, itu adalah hadiah untukku.
Raja memerintahkan burung bulbul untuk tinggal di istana. Sangkar emas dibangun untuknya.
Dia diizinkan terbang dua kali di siang hari dan satu kali di malam hari.
12 tentara ikut dengannya dan mereka akan mengikatkan pita merah di lehernya.
Burung bulbul benci terbang seperti ini. Ini berlanjut selama berminggu-minggu.
Suatu hari seorang mengirimi raja sebuah kotak.
Yang bertuliskan burung bulbul.
Tentu saja, ini pasti buku baru yang ditulis pada burung bulbul.
Tetapi tidak ada buku di dalam kotak.
Kotak itu memiliki burung bulbul yang bertabur berlian dan permata.
Dan ketika seseorang menarik narik ceritanya, ia bernyanyi seperti burung bulbul yang asli.
Sebuah pita menjuntai dari lehernya yang bertuliskan.
Elang malam ini milik Raja Jepang.
Tidak memiliki nilai di depan burung bulbul milik Raja Cina.
Semua orang senang melihat burung bulbul buatan.
Ini sangat hebat. Jadi mari kita buat mereka berdua bernyanyi bersama.
Kedua burung bulbul dibuat untuk bernyanyi bersama.
Tapi lagu gabungan mereka tidak terlalu menyenangkan karena burung bulbul asli menyanyikan apa pun yang dia.

Sementara burung bulbul buatan hanya tahu.

Itu bukan kesalahan burung bulbul buatan.
Dia hanya menyanyikan apa yang telah diajarkan kepadanya.
Kemudian hanya burung bulbul buatan yang dibuat untuk bernyanyi.
Suaranya terdengar seperti burung bulbul yang asli.
Dan karena berliannya yang berkilau, dia terlihat sangat cantik.
Burung bulbul buatan menyanyikan banyak lagu.
Beberapa waktu kemudian, raja berkata bahwa dia sekarang ingin mendengar burung bulbul yang asli.
Ke mana burung bulbul pergi? Apakah ada yang melihat dia terbang?
Bagaimana mungkin tidak ada yang tahu ke mana dia pergi?
Tampaknya dia telah meninggalkan istana.
Semua orang di aula senang mendengar bahwa mereka memiliki burung bulbul buatan.
Yang mereka dengarkan berulang-ulang.

Burung bulbul ini sangat cantik.
burung bulbul ini sangat cantik
Dan dia bernyanyi dengan sangat baik.
Melihatnya, tidak ada yang bisa mengatakan bahwa itu adalah burung bulbul buatan.
Kami senang dengan hadiah ini dari Raja Jepang.
Perdana Menteri, atur konser minggu depan.
Aku berharap bahwa seluruh kerajaan mendengar lagu-lagu indah burung bulbul.

Seperti katamu yang mulia.
Keesokan harinya, konser burung bulbul diselenggarakan.
Semua orang menyukainya, tetapi beberapa dari mereka juga mendengar burung bulbul asli bernyanyi.
Ini bagus, tapi tidak sebagus bulbul yang asli.
Ketika dia bernyanyi, seseorang tergerak untuk menangis.
Hebat, ini sangat bagus.
Tidak peduli berapa kali kau mendengarnya, kau ingin mendengarnya lebih banyak.
Burung bulbul buatan ditempatkan di kamar raja di tempat tidurnya.
Raja akan mendengarkan lagu-lagunya sebelum tidur, dan dia telah memberinya gelar sang penyanyi kerajaan.
Judul ini distempel pada pita dan diikatkan di lehernya.
Dan sekarang buku-buku juga diterbitkan tentang burung bulbul buatan.
Kemasyurannya menyebar sangat jauh.
Setelah setahun, raja dan para bawahannya telah menghafal salah satu lagunya.
Begitu lagu itu akan mulai diputar.
Orang-orang akan mulai bernyanyi bersama.
Tapi suatu malam ketika burung bulbul buatan bernyanyi untuk raja.
Suara sesuatu yang pecah terdengar dari dalamnya.
Pagi berikutnya, raja mengirimnya untuk diperbaiki ke pembuat jam.
Yang mulia, aku telah memeriksa mesin ini secara menyeluruh.
Dengan menyanyi terlalu banyak dan terlalu sering, kabel dan koneksi di dalamnya rusak parah.
Dan jika aku berusaha memperbaikinya, mungkin akan lebih rusak lagi.
Aku menyesal memberitahumu bahwa burung ini tidak akan pernah bisa bernyanyi lagi.
Mendengar ini, seluruh kerajaan tenggelam dalam keputusasaan.
Karena burung bulbul adalah sumber hiburan bagi mereka semua.
5 tahun berlalu. Raja jatuh sakit dan kesehatannya.

Orang-orang kerajaan berdoa untuk kesembuhan raja.

Bisakah kau ikut serta dalam sesuatu?
Apa yang harus aku bawa untukmu?
Raja tidak mengatakan apa-apa.
Dia menjadi lebih lemah dan sepertinya dia tidak bisa diselamatkan.
Dia merasa sulit bernafas.
Dia tidak ingin ingat apa pun kecuali.
Buat burung bulbul kesayanganku bernyanyi.
Aku telah menghadiahimu begitu banyak.
Kau tidak bisa melakukan ini padaku.
Tapi burung bulbul itu tidak bergerak.
Pada saat itu, tiba-tiba raja mendengar nyanyian dari luar jendelanya.
Sinar harapan dan kebahagiaan menyebar di wajah raja.
Setelah beberapa saat, raja berpikir dia melihat sekilas burung di jendela.
Dia mencoba membuka matanya dan melihat bahwa burung bulbul asli itu bertengger di jendela.
Dan dia bernyanyi.
Bernyanyilah burung bulbulku yang terkasih.
Burung bulbul bernyanyi di sana untuk beberapa waktu lagi.
Kebahagiaan raja meningkat dengan setiap nada dan tampaknya keinginannya untuk hidup perlahan dinyalakan kembali.
Terima kasih banyak burung bulbulku yang terkasih.
Kenapa kau meninggalkanku?
Kembalinya kau telah mengembalikan hidupku kepadaku.
Bagaimana aku membalasmu?
Yang mulia, kau telah memberi aku sejumlah imbalan.
Aku ingat ketika aku bernyanyi di depanmu untuk pertama kalinya.
Kau terharu sampai menangis.
Apa yang bisa menjadi hadiah yang lebih besar untuk seorang seniman?
Burung bulbul menyanyikan lagi lagu dan mendengarkannya, raja menjadi tertidur.
Melihatnya tertidur, seolah-olah dia tidur nyenyak setelah ribuan tahun.
Keesokan paginya, ketika raja bangun, sinar matahari mengalir masuk melalui jendela.
Burung bulbul bertengger di sebelahnya, dan raja tampak jauh lebih baik dari sebelumnya.
Tetap bersamaku selamanya burung bulbulku terkasih.
Bernyanyi hanya ketika kau merasa terinspirasi untuk menyanyi.
Aku tidak akan pernah memaksamu lagi.
Tidak, Yang Mulia. Aku tidak bisa tinggal di istana.
Setiap kali aku ingin bertemu denganmu, aku pasti akan datang.
Aku akan membangun sarang di suatu tempat di dekat sini.
Dan kapan pun kau membutuhkanku, aku akan terbang kepadamu dan bernyanyi untukmu.
Melalui laguku, aku akan menceritakan segalanya tentang kerajaan.
Tapi kau harus berjanji padaku sesuatu.
Katakan padaku, aku akan memberimu apa pun yang kau inginkan.
Kau tidak akan membiarkan siapa pun tahu bahwa aku memberitahu kau segalanya tentang kerajaan.
Baiklah, aku setuju.
Mengatakan ini, burung bulbul terbang pergi dan raja menyadari bahwa kita seharusnya tidak mengurung dan memenjarakan burung.
Mereka juga memiliki hak untuk hidup sesuka mereka.
Tidak ada yang diizinkan memperbudak siapa pun.
Dan burung-burung terlihat paling baik ketika mereka terbang bebas dan bernyanyi di pohon dan hutan.
Di situlah rumah mereka sebenarnya.
Bukan di istana atau di dalam empat dinding tempat tinggal manusia.
Setelah beberapa waktu ketika menteri datang untuk melihat raja.
Dia melihat bahwa raja tidak terbaring di tempat tidurnya, tetapi berdiri di dekat jendela dan tersenyum.
Perdana Menteri bergegas untuk memberikan kabar baik ini kepada semua orang.
Dan seluruh kerajaan bersuka cita.